Komisi Pemberantasan Korupsi menggeledah dan menyegel ruangan Panitera Sekretaris Pengadilan Negeri Jakarta Pusat Rabu siang.
Belum diketahui maksud penggeledahan dan penyegelan ruangan ini.
Hingga Rabu sore belum ada keterangan resmi dari KPK maupun Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Humas Pengadilan Negeri Jakarta Pusat hanya membenarkan adanya operasi tangkap tangan KPK terhadap panitera Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Bahwa memang dibenarkan ada OTT Panitera Pengadilan Jakarta Pusat sekitar jam-jam 10 tadi.
Soal perkara apa, masalah apa, kita belum tahu ya.